Tempat tidur sering kali tidak hanya menjadi tempat beristirahat.
Bagi beberapa orang, tempat tidur juga menjadi tempat aktivitas lain, salah satunya bekerja.
Memang tempat tidur adalah tempat paling nyaman.
Selain kita, ternyata ada penghuni lain di atas tempat tidur, tungau atau kutu kasur.
Menurut spesialis kulit dan kelamin Dr. Mardiati Ganjardani,
Tungau debu atau kutu kasur merupakan hewan berkaki delapan seperti laba-laba dengan ukuran sangat kecil.
Hewan ini bisa memicu alergi pada manusia jika terhirup atau kulit terkena kotorannya.
Si tungau debu ini bukan gigitannya, tetapi bagian tubuhnya dia.
Jadi namanya dikatakan sebenarnya fesesnya dia atau hasil kotorannya dia.
Itulah yang sebenarnya membuat
kita tuh alergi gitu, menimbulkan reaksi alergi.
Apa namanya, alergen ini bersifat aeroalergen, jadi bisa merupakan suatu alergen hirup.
Tapi juga bisa disebabkan oleh kontak langsung kulit kita misalnya dengan si sisa-sisanya tungau tadi.
Karena tungau suka berada di tempat lembab dan hidup dari sisa kulit mati manusia.
Mardiati menekankan pentingnya untuk membersihkan tempat tidur.
Untuk tempat tinggal dengan sirkulasi udara yang baik, maksimal 2 minggu sekali tempat tidur dibersihkan.
Jika kediaman kurang baik sirkulasi udaranya,
Menurut Mardiati harus lebih sering mengganti spray dan membersihkan tempat tidur.
Salah satu cara paling sederhana dalam membersihkan tempat tidur adalah menggunakan sapu lidi.
Tapi apakah sapu lidi ini cukup untuk membersihkan tungau-tungau?
Kita ada satu metode lagi, yaitu menggunakan vakum.
Jasa vakum kian marak.
Namun menurut Mardiati yang harus diperhatikan dalam membersihkan tempat tidur menggunakan vakum adalah metodenya.
Jika menggunakan vakum biasa, ada kekhawatiran tungau debu hanya berputar-putar di mesin vakum dan kembali lagi ke tempat tidur.
Saat tempat tidur dibersihkan, terlihat ada kotoran yang mengambang di atas air.
Itu tandanya banyaknya koloni tungau yang selama ini hidup di atas tempat tidur.
Butuh 3 kali penyedotan atau proses pemvakuman hingga mendapatkan air yang jernih ini, sehingga
Tungau-tungau bisa dipastikan di kasur saya sudah tidak ada lagi. Irin Wardani, Fajar Indrajaya, Jakarta.